Sejumlah warga yang pulang dari ladang terjebak banjir lahar Gunung Semeru di Sungai Leprak,
Desa Sumberwuluh, Kecamatan Candipuro, Lumajang.
Meski kondisi arus begitu deras, warga tetap nekat menyeberangi sungai.
Salah satu motor bahkan nyaris terseret banjir.
Mau pulang pas kejebak banjir agak besar.
Tapi sekarang sudah surut.
Karena hujan di atas.
Tadi motornya sempat nyaris terseret, Pak?
Dari sini sekitar 3 kilo.
Walau sudah ada jembatan gantung, warga desa kerap memilih menyeberangi sungai.
Lantaran jarak tempuh dianggap lebih dekat.
Tak hanya warga yang terjebak.
Truk pengangkut pasir juga terseret banjir lahar di Sungai Leprak.
Truk terseret sejauh kurang lebih 50 meter.
Kejadian bermula saat truk akan diisi pasir.
Naas, gardan truk tersangkut batu hingga tak bisa melaju.
Di saat bersamaan, banjir lahar Gunung Semeru datang dengan arus yang deras.
Truk lalu terseret arus.
Tak ada korban jiwa akibat peristiwa ini karena sopir berhasil keluar dari truk.
Banjir lahar Gunung Semeru di Sungai Leprak ini terjadi setelah kawasan puncak Gunung Semeru diguyur hujan lebat. Akibatnya, material vulkanik yang menumpuk.
Banjir ke sejumlah daerah aliran sungai.